Proses evakuasi warga yang terjebak banjir di Padang, Sumatera Barat berlangsung dramatis.
Pasalnya, petugas harus mengevakuasi bayi dan orang tuanya menggunakan perahu karet lewat atap rumah.
Seorang ibu dan bayi dievakuasi oleh tim SAR.
Akibat banjir merendam wilayah Lubuk Begalung, Padang, Sumatera Barat, Kamis sore.
Proses evakuasi berlangsung dramatis.
Pasalnya banjir setinggi 1 meter merendam rumah mereka dan memaksa keduanya harus naik ke atap rumah.
Dengan hati-hati, akhirnya bayi dan ibunya berhasil dievakuasi dan dibawa ke pengungsian.
Banjir yang diakibatkan luapan sungai ini merendam 10 kecamatan.
Total 500 warga harus dievakuasi ke pengungsian karena rumah mereka terendam banjir.
Jadi bahwa data dari Kota Padang itu.
Kecamatan dan bermacam kelurahan yang terdampak dalam banjir.
Dan saat ini sudah terevakuasi di Kota Padang oleh tim gabungan itu lebih dari 500 orang.
Selain banjir, cuaca ekstrim yang melanda sebagian besar daerah di pesisir barat Sumatera Barat.
Mengakibatkan longsor di Nagari Gantiang Mudiak Utara Surantiah, Kabupaten Pesisir Selatan.
Satu di antaranya ditemukan meninggal, sementara 9 orang lainnya masih dalam pencarian. Rio Johannes, Kompas.